Kemenangan Timnas Indonesia U20 melawan Vietnam U20.
Menjadi bukti kekuatan fisik dan mental.
Sempat tertinggal 1-2 sampai menit ke-80.
Garuda Muda berhasil membalikan keadaan.
Jadi 3-2 jelang laga usai.
Komentator sepak bola Labib Sadat menilai.
Tim ini memiliki kualitas juara.
Salah satu masalah besar yang harus diperbaiki.
Adalah transisi dari menyerang ke bertahan.
Ketika mendapatkan serangan balik musuh.
Satu gol Hong Kong dan dua gol dari Vietnam.
Komentator sepak bola Labib Sadat menilai.
Sehingga komunikasi kurang terbentuk.
Baik di antara pemain.
Winning teamnya Indonesia itu harus ada di.
Minimal untuk lini pertahanan. Jadi.
Jadi organisasi Indonesia itu udah tertata.
Chemistry mereka terjaga.
Sedangkan juga untuk bicara transisi juga menurut saya.
Ini yang harus dikembangkan lagi bagaimana.
Ketika menghadapi serangan balik.
Itu minimal Indonesia memiliki 2 sampai 3 pemain.
Yang siap mengantisipasi serangan balik.
Dan terbukti ketika menghadapi Vietnam.
Juga Indonesia kecolongan dua kali.
Itu yang harus menjadi evaluasi besar.
Untuk Coach Shin Tae-yong di persiapan.
Menghadapi Piala Asia nantinya.
Pelatih Shin Tae-yong mengakui ada masalah.
Dalam transisi dari menyerang ke bertahan.
Daya serang Indonesia U20.
Sebenarnya sangat moncer.
Dalam tiga laga kualifikasi,
Mereka melesatkan 12 gol.
Artinya, rata-rata 4 gol dalam satu laga.
Namun 3 gol lawan ke gawang Garuda Muda.
Semuanya berawal dari keasikan menyerang.
Sampai lupa cara bertahan.
Masih ada waktu sekitar 6 bulan.
Labib Sadat mengingatkan.
Timnas U20 tidak boleh menggantungkan diri.
Pada 1-2 pemain semata.
Kedalaman skuad harus diperhatikan.
Skuad U20 saat ini sebenarnya merata.
Dan tinggal memberikan menit bermain.
Kepada seluruh pemain.
Ia memberikan apresiasi kepada pemain.
Hokky Caraka dan Rabani Tasnim.
Yang mampu menjadi pembeda.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.